Ini lucu kontestasi, terus ada TPF. Gimana nanti orang main bola kalah, kita bikin TPF.
Polisi udah bikin Satgas, Bang, Satgas Mafia anti bola. Edan nggak tuh coba? Edan nggak? Udah dibikin oleh polisi. Main bola kalah, lantas bikin TPF. Yang lebih edan kalau kita cross the line karena durasi kita udah pendek, Mbak Anita.
Sebagai dokter yang akan menyembuhkan penyakit kronis Ya betul. Kalau nggak curang, kenapa takut? Iya.
Pertama, berhenti berpikir bahwa ini hanya sekedar kontestasi. Mohon berhenti. Jangan cuma mikir hanya
Sekedar ini mengenai siapa yang akan menang, saya mau yang saya dukung menang dan segala macam. Tapi
Selalu pikirkan, jadilah orang-orang yang bertanggung jawab. Kan Bang Andre sendiri moto hidupnya adalah
Berani berbuat, berani bertanggung jawab kan? Ya, berani curang, berarti harus berani diinvestigasi gitu loh. Nah, Setiap Gantian, gantian. Ya.
Orang dewasa itu pasti paham bahwa semua yang dilakukan dan yang dikatakan punya dampak kepada orang-orang.
Lainnya kepada masyarakat, termasuk dengan cara bicara. Cara Bang Andre ngomong mengenai membela BPN.
Tapi masih diselipi untuk menyerang Pak Ma'ruf Amin. Sama juga dengan Bang Inas secara
Ngomong yang membela TKN tapi juga masih nyelipin mengenai Zulkifli Hasan dan Amin Rais, itu tidak.
Membantu mengurangi kebencian. Sama sekali nggak membantu. Jadi tolong mulai ngelihat lagi.
Mengenai dampaknya ke masyarakat. Setiap Anda mau mulai nyerang, nyindir-nyindir dan segala
Macam itu akan berdampak. Saya yakin nih ya, para pendukung Anda berdua, pendukung Pak Prabowo dan
Pak Jokowi, ini lagi ketawa-ketawa happy. Mereka lagi ketawa-ketawa pendukungnya Pak Prabowo. Happy atau
Tempur di bawah. Happy, karena pendukung Pak Prabowo lagi ketawa-tawa. Wah iya tuh emang Pak Amien Rais begitu.
Ma'ruf Amin memang begitu. Pendukungnya Pak Jokowi lagi ketawa-tawa. Emang itu tuh PAN begitu tuh.
Gitu. Itu tidak membantu sama sekali. Justru malah makin memperuncing dan makin membesarkan kebencian.
Adalah kunci dalam menyetop keran ini. Elit adalah kunci dan please jangan cuman hanya sekedar di tataran.
Kata-kata, nice words doesn't help. Karena cuma kata-kata aja nggak membantu, tapi benar-benar.
Breakdown dong dalam tindakan-tindakan hingga memang sampai ke bawah. Ketulusannya belum Anda lihat.
Dari dua kubu ini? Sama sekali belum saya lihat. Dua kubu ini belum ada? Saya nggak
Bicara mengenai kandidatnya, saya bicara mengenai tim kampanyenya, saya nggak ngelihat itu sama.
Sekali. Oke, keributan ini kalau bisa dibiarkan terakhir Mbak Anita dalam waktu 1 menit, apa dampak
Yang paling akan kita rasakan buat emosional kita, buat persatuan kita, buat demokrasi kita secara.
Secara makro. Ujung-ujungnya adalah kita tuh kehilangan kemanusiaan kita, Mas. Ini orang.
Orang di bawah itu udah nggak bisa ngelihat lagi orang lain berdasarkan dia siapa, dia bagaimana. Tapi
Ngelihatnya adalah pilihan politiknya apa. Nanti saya akan memutuskan memperlakukan dia berdasarkan pilihan politiknya.
Kalau sama-sama saya akan rangkul. Tapi kalau beda, saya akan perlakukan dia sebagai iblis. Jangan sampai.
Kita kehilangan kemanusiaan hanya karena politik. Karena kita ingat sekali pesan Gus Dur yang lebih.
Penting dari politik adalah kemanusiaan.